Salah satu tantangan yang akan diterima oleh Dirut Baru Pertamina, Elia Masamanik pada 2018 mendatang adalah ini dia.
PT Pertamina akan menjadi operator utama dalam pengeboran Blok Mahakam.
Untuk mengantisipasi terhentinya aktivitas pengeboran, Pertamina akan investasi lebih awal di 2017 sebesar 190 juta dolar Amerika.
Direktur Hulu PT Pertamina Persero Syamsu Alam mengatakan pada 2018 Pertamina akan memulai pengeboran di 19 sumur.
Bahwa secara kondisi reservoir di sana akan terjadi decline produksi yang cukup tajam apabila tidak ada aktivitas pengeboran.
Nah, ini juga sudah kita antisipasi cukup lama sebetulnya, sehingga waktu itu muncul kesepakatan kita dengan TEPI sebagai operator existing.
Untuk Pertamina bisa melakukan investasi lebih awal, yaitu di 2017.
Nah, ide awalnya adalah kita akan melakukan pengeboran sebanyak 19 sumur.
Dan Pertamina juga sudah menyiapkan uang sekitar 190 juta US dollar untuk kegiatan pengeboran sumur maupun ada beberapa kegiatan lain.